Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan saat ini berada di kawasan Hotel St. Regis, Singapura.
Ruli, sebelum kemudian saya tanyakan apa agenda kedua kepala negara sebelum nantinya bertemu besok,
Mungkin Anda bisa gambarkan, ini kawasan St. Regis adalah tempat di mana Kim Jong Un menginap.
Bagaimana situasi di sana?
Ya, selamat sore. Dan memang St. Regis merupakan tempat di mana Presiden Kim Jong-un menginap sejak kemarin.
Dan situasi di sini memang bisa dikatakan cukup berubah, cukup banyak berubah di sini.
Saya akan coba jelaskan pada Anda bagaimana situasi di wilayah St. Regis Hotel di Singapura ini.
Pertama, di sini merupakan tempat di mana banyak sekali puluhan wartawan dari seluruh dunia berkumpul di sini.
Mereka bersiap siap atau tetap standby di sini untuk bisa mengabadikan atau juga live report setiap aktivitas.
Atau setiap kejadian yang berkaitan dengan aktivitas Kim Jong Un yang memang menginap di Hotel St. Regis ini sendiri.
Dan tidak hanya puluhan wartawan.
Yang berkumpul sejak kemarin di sini untuk melihat dan untuk coba mengabadikan bagaimana situasi yang ada di sekitar St. Regis ini.
Bahkan juga dari tadi pagi saya melihat bagaimana aktivitas dari para petugas kepolisian.
Ataupun petugas sekitar hotel yang berjaga jaga di sekitar wilayah ini.
Baik yang bersenjata maupun yang secara tidak langsung mendata para pejalan kaki yang lalu lalang di sekitar wilayah St. Regis ini sendiri.
Bahkan wilayah ataupun jalan di sekitar Hotel St. Regis ini sendiri sudah diblokade oleh pihak kepolisian.
Untuk menjamin keamanan.
Maupun mungkin juga kenyamanan dari Kim Jong Un yang menginap di Hotel St. Regis ini.
Dan tadi juga saya sempat ketika menuju ke sini sempat ada beberapa wilayah ataupun jalan yang diblokade.
Di mana para pengguna jalan ataupun mobil yang melewati ini terpaksa memutar melewati jalur yang lain.
Untuk menjaga sterilisasi di wilayah ini.
Dan kalau kita melihat di belakang saya, ini sudah ada barisan motor ataupun patwal ataupun kepolisian.
Yang akan bisa dikatakan bersiap apabila nanti memang ada aktivitas ataupun ada informasi bahwa Kim.
Pertemuan ataupun ingin bisa dikatakan mungkin berjalan jalan di sekitar wilayah Singapura.
Sebelum besok melakukan konferensi ataupun meeting tingkat tinggi bersama dengan Presiden Trump.
Di Pulau Sentosa.
Dan di sebelah sana kita juga bisa melihat bagaimana barisan mobil polisi juga tetap bersiaga di sana.
Juga ada mobil ambulans dan juga mobil pemadam kebakaran.
Di mana kalau kita ingat kemarin ketika Kim Jong Un baru saja mendarat dengan pesawat dari Air China.
Di mana ketika iring-iringan dari Kim Jong Un datang.
Tidak hanya diiringi oleh petugas kepolisian, mobil kepolisian.
Tapi juga ada mobil pemadam kebakaran dan juga ambulans yang terus bersiaga.
Sampai nanti Kim Jong Un meninggalkan negara Singapura.
Dan hingga saat ini memang ada informasi yang beredar sekitar wartawan.
Ataupun jurnalis yang berada di wilayah St. Regis ini sendiri.
Dikatakan bahwa ada kemungkinan Kim Jong Un akan melakukan mungkin perjalanan.
Ke sejumlah gedung ataupun pusat perekonomian yang ada di wilayah Singapura ini.
Namun masih belum bisa dipastikan.
Atau belum ada konfirmasi langsung baik dari pihak pemerintah Singapura.
Maupun dari pihak kepresidenan dari Korea Utara itu sendiri.
Namun juga sambil kita melihat adanya eskalasi bagaimana polisian yang sudah mulai berjaga.
Sudah mulai menderetkan motor-motor mereka di jalanan menuju kota St. Regis ini.
Dan juga pihak kepolisian pun mobil kepolisian sudah berjaga sejak tadi siang.
Mungkin saja akan ada sebuah aktivitas dari Kim Jong Un.
Baik mungkin nanti akan bertemu dengan menteri-menteri yang ada di Singapura.
Ataupun mungkin akan bertemu dengan perwakilan dari Amerika Serikat.
Namun kita masih menunggu lagi konfirmasi.
Karena memang intinya kami semua ada di sini, pihak wartawan ada di sini.
Dari seluruh dunia ada di sini.
Kita terus menunggu dan coba untuk mengabadikan tiap detik.
Tiap detil dari aktivitas yang ada di sekitar wilayah St. Regis.
Kembali ke Anda.
Memang ini adalah pertemuan bersejarah begitu besok.
Ditunggu-tunggu oleh banyak pihak, karena itulah banyak jurnalis di seluruh dunia yang berada di sana.
Seberapa mudah sebetulnya kalau kemudian Anda saat ini berada di kawasan tempat Kim Jong Un menginap?
Seberapa mudah sebetulnya wartawan itu mendapatkan informasi agenda?
Ataupun apa hal yang dilakukan atau acara-acara yang dilakukan oleh Kim Jong Un.
Ataupun juga Presiden Donald Trump?
Ya, sebenarnya kalau kita melihat Kim Jong Un dan Kunarto berada dalam hotel yang terpisah.
Di mana Kim Jong Un menginap di Hotel St. Regis, sedangkan Donald Trump menginap di Hotel Shangri-La.
Memang dalam masih satu wilayah city center yang ada di Singapura di wilayah Orchard Road.
Kalau saya boleh menggambarkan sedikit.
Bagaimana kami di sini para wartawan, bisa dikatakan kami tetap menunggu informasi sekecil apa pun.
Yang bisa kami dapatkan dari aktivitas ataupun agenda yang akan dilakukan oleh Presiden Kim Jong Un.
Terkait dengan kedatangannya di Singapura maupun juga nanti pertemuannya dengan Presiden Donald Trump di Sentosa Island besok.
Hingga saat ini memang fokus kami di sini adalah bagaimana menunggu tiap informasi yang bisa saja muncul suatu waktu.
Nampaknya wartawan dari sejak awal, sejak pagi, siang hingga saat ini kita lebih kepada untuk menunggu informasi yang datang.
Tidak banyak informasi kita dapatkan di sini karena memang semuanya sungguh serba sangat strict, sangat terjaga, sangat rahasia seperti itu.
Dan bahkan kita juga masih belum tahu nanti akan seperti apa sebenarnya agenda dari Presiden Trump yang ada di Hotel Shangri-La hingga saat ini.
Dan memang kalau dari Sinergi sendiri, aktivitas wartawan lebih banyak menunggu ada pergerakan polisi di sana.
Apakah ada pergerakan dari anggota dari Presiden.
Korea Utara ini, ataukah memang ada akselerasi kejadian lainnya ada di sekitar wilayah St. Regis.
Kita masih tetap menunggu di sini untuk bisa menyampaikan informasi yang mungkin saja akan ada ataupun muncul dari aktivitas Kim Jong Un yang ada di wilayah St. Regis khususnya.
Kembali ke Anda.
Baiklah, Ruli Kurniawan melaporkan langsung dari kawasan St. Regis, Singapura.
Kami tunggu laporan Anda selanjutnya.